Pasti Mama menyuruh dia pergi kan? Dan ini pasti gara-gara rambut Mama yang
Kribo ini. Mama ini gimana sih? Cuma karena soal rambut saja Pelangi harus pergi. Kan kasihan, Mah.
Nanti kalau dia kelaparan di jalan bagaimana, Ma?
Rambut itu buat perempuan tuh mahkota.
Papa, Papa jangan ngomong sembarangan.
Ayo bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik semua.
Datang dan saksikanlah.
Gundari Putri Petir.
Tiketnya murah, cukup 1.000 rupiah.
Cukup Rp1.000. Tapi
Bisa melihat keajaiban dunia. Yang penting kan perutku kenyang.
Inilah Gundari, si Putri Petir.
Ayo turun, turun ya.
Ini lagu dari Putri Petir.
Dia bisa membalikan cambuknya ke sana kemari.
Hingga tercipta petir yang menggelegar.
Mega, jangan diminum.
Wanginya aja enak.
Aduh, kalau Bibi Mentari tahu, pasti dia bakal marah-marah sama aku.
Iya ya, kasihan kalau Pelangi dimarahin terus.
Udah belum sih, lelet banget kerjanya?
Ya udah, kalau udah keluar dong, bikin ribet aja. Ah.
Waktunya untuk merubah rambut.
Ibu-ibu pasti akan ngiri ngelihatnya karena rambutku semakin oke.
Bos, duit kita banyak, bos.
Kita kaya.
Itu mah urusan gampang. Joget dulu dong. Ah.
Ini makanan untuk Neng.
Coba dulu dong, Neng.
Rambutku pasti udah jadi.
Rambut Mama ini gimana nih, Pak?
Rambut Mama kenapa begini, Ma?
Pelangi. Pasti gara-gara

saya melestari kamu
Kamu? Hah? Keluar kamu!
Cepat keluar, cepat keluar.
Iya, ada apa sih?
Kasihan si Neng nih, bos.
Kenapa bisa sakit perut, Crut?
Banyakan makan permen, bos.
Akibatnya kalau Neng itu suka makan permen.
Papa udah pulang.
Udah pulang ya, Pak?
Tumben Papa siang-siang udah pulang.
Tadi dari proyek.
Pelangi tadi udah Mama omelin.
Terus sakit hati kali dia.
Sekarang nggak tahu ke mana.
Pelangi itu kan anaknya penurut sekali, Ma.
Pasti Mama menyuruh dia pergi, kan?
Dan ini pasti gara-gara rambut Mama yang kribo ini.
Cuma karena soal rambut saja Pelangi harus pergi.
Kan kasihan, Mah.
Nanti kalau dia kelaparan di jalan bagaimana, Ma?
Rambut itu buat perempuan tuh mahkota, Pa.
Pokoknya kita harus cari pelangi sekarang.
Ayo, Neng, buruan. Tenang, tenang. Penontonnya sudah pada menunggu, Neng. Pasti
Ini dia putri petirnya.
Ini putri petirnya. Inilah yang kita tunggu-tunggu.
Gundari Putri.
Neng, bangun Neng. Kamu tidak apa-apa, Neng.
Aku memang harus sendiri.
Kamu enak masih punya orang tua.
Aku nggak tahu harus ke mana.
Kamu tidur di rumah aku aja.
Ibu aku baik kok.
Terima kasih, Mega.
Kamu sendiri aja takut pulang.
Aduh, lapar nih.
Makan lagi yang diurusin.
Lihat nih, gara-gara Neng, semua usahaku hancur.
Ah, bagaimana ini, Neng?
Mah, kita berpencar di sini, Mah.
Wah, si manis kembang gula idamanku.
Kamu dapat dari mana?
Sampai jumpa.